Presiden ke-44 Amerika Serikat Barack Obama mengunjungi SDN Menteng 01 Jakarta Pusat pada Sabtu sore.
Ini adalah kali pertama Obama kembali menginjakan kaki di sekolahnya sejak 46 tahun silam.
Obama datang tepat pukul 5 lewat 15 sore di SDN Menteng 01 Jakarta Pusat.
Riuh warga sekitar, orang tua dan murid sekolah menyambut kedatangan mobil Obama di Jalan Besuki Menteng, Jakarta Pusat.
Obama masuk ke dalam sekolah untuk menemui kepala sekolah serta guru dan teman masa kecilnya.
Dalam kunjungannya yang berlangsung selama 15 menit itu, Obama juga sempat menandatangani buku tamu sekolah.
Dan papan tulis di kelas di mana ia sempat belajar pada tahun 19.
70 silam. Datang, terus dia tanya, masih ingat sama saya? Oh masih, masih ingat, katanya gitu. Saya kasih tunjuk fotonya, ini ada deh. Oh iya, ini foto dia, ini foto saya, foto kepala sekolah dan teman-temannya yang ada itu di situ.
Kemudian saya sempat juga mencium dia. Saya pengen cium.
Boleh, boleh ya. Semua teman-teman diciumi semua itu.
Temen-temennya. Dia masih ingat kok.
Ya, untuk memperbarui bagaimana perkembangan terkini dari kegiatan Presiden ke-44 Amerika Serikat Barack Obama.
Kita sudah terhubung dengan koresponden Edo Ekariski yang saat ini berada di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Edo, apa yang menarik dari kegiatan Presiden Amerika Serikat ke-44 Barack Obama pada hari ini?
Selain mengunjungi SDN Menteng, juga tadi pagi sempat melakukan atau berceramah di konvensi diaspora keempat.
Ya, Budi, yang saya catat menarik dari pidato atau sebagai pembicara Barack Obama.
Yang berbicara di depan ribuan orang di Kota Kasablanka terkait dengan Kongres Diaspora keempat.
Bahwa Obama menyebut Bhinneka Tunggal Ika sebagai slogan kita dan menghargai.
Dan serta mengapresiasi adanya slogan tersebut.
Ini berkaitan dengan isi dari pidato Obama sendiri dalam kongres tersebut.
Di mana Obama berbicara atau berceramah mengenai masalah toleransi dan menganggap Indonesia.
Sebagai negara yang mayoritas penduduknya adalah beragama Muslim.
Ini cukup berhasil mengangkat atau mengangkat terkait dengan toleransi beragama yang ada di Indonesia.
Apa yang sudah ada di Indonesia, apa yang sudah terjadi di Indonesia terkait dengan toleransi beragama.
Dianggap cukup berhasil dan harus dipertahankan sebagai sebuah identitas kebangsaan di Indonesia.
Itulah yang disampaikan dan cukup menarik dari Presiden ke-44 Amerika Serikat Barack Obama.
Di Kongres Diaspora keempat di Indonesia.
Usai menghadiri atau berceramah di kongres tersebut,
Obama sempat bertolak ke Hotel Mandarin tempat dia menginap bersama dengan keluarganya.
Untuk menghadiri agenda atau mengadakan agenda internal seperti itu.
Dan menurut informasi yang saya dapatkan bertemu dengan beberapa orang yang memang sudah diagendakan sebelumnya oleh Barack Obama.
Namun agenda ini tidak bisa dipublikasikan karena memang agenda ini bersifat internal.
Dan tepat pada pukul 5 sore tadi atau 5 lewat 15 menit kurang lebih.
Kawasan Jalan Besuki, Menteng, Jakarta Pusat dikejutkan dengan kehadiran Presiden ke-44 Barack Obama ini.
Untuk mengunjungi sekolah yang sempat ia datangi atau sempat ia belajar di sekolah tersebut pada tahun 1900.
Yaitu SDN Menteng 01 Jakarta Pusat.
Di mana Obama datang dengan pengawalan dari pasukan pengamanan presiden, Secret Service.
Dan juga beberapa pihak kepolisian dan TNI yang menjaga arus lalu lintas di sekitar kawasan Menteng ini.
Tepat pada pukul 5.15 tadi.
Dan langsung masuk ke dalam sekolah tersebut.
Untuk bertemu langsung.
Dengan kepala sekolah saat ini yang menjabat.
Dan juga guru masa kecil.
Serta beberapa temannya yang sudah menunggu kehadiran Barack Obama.
Pada sejak siang hari tadi.
Obama juga sempat berkeliling di SDN Menteng 01 ini.
Sendirian bersama dengan anak-anaknya untuk menunjukkan atau bernostalgia.
Kembali mungkin seperti itu.
Terkait dengan pengalamannya selama satu tahun bersekolah di SDN Menteng 01.
Obama juga tadi sempat menandatangani buku tamu.
Dan juga menandatangani papan tulis.
Di kelas di mana ia sempat belajar pada tahun 1970 hingga tahun 1971 silam.
Budi. Dan usai dari agenda SD 01 Menteng.
Obama kembali bertolak ke Hotel Mandarin untuk beristirahat seperti itu.
Dan rencananya Presiden ke-44 Amerika Serikat ini
Akan meninggalkan Jakarta atau Indonesia pada hari Minggu mendatang.
Sekitar siang hari.
Edo, siapa saja yang kemudian ikut terlibat?
Kegiatan Barack Obama di sekolah lamanya itu.
Siapa saja yang kemudian ikut meramaikan pada hari ini?
Ya Budi, tadi karena kami memang dibatasi untuk memantau secara langsung aktivitas.
Di dalam sekolah SDN Menteng 01.
Dari pantauan kami tadi.
Tidak ada tokoh-tokoh yang mungkin.
Yang ikut mengawal kedatangan Obama ke SDN Menteng 01.
Hanya tadi memang.
Riuh warga setempat.
Para orang tua.
Dan juga siswa SDN Menteng 01.
Meramaikan kawasan Jalan Besuki.
Dan menanti kehadiran Barack Obama.
Masuk ke dalam SDN Menteng 01.
Obama di dalam hanya.
Sempat ditemani oleh kepala sekolah.
Guru saat masa kecil.
Dan beberapa orang temannya.
Terkait dengan agenda ini.
Budi juga tadi.
Kami mendapatkan informasi.
Sekaligus sekolah juga mendapatkan informasi.
Kedatangan Obama ini.
Pada siang hari tadi.
Dan ini sifatnya memang mendadak.
Obama akan datang pada pukul 3 sore.
Namun ternyata agenda itu diundur.
Dan Obama akhirnya mendarat di SDN Menteng 01.
Pada pukul 5 lewat 15 sore.
Edo, apakah ada informasi lagi?
Apa saja kegiatan Presiden Barack Obama?
Di Jakarta dalam 1-2 hari ini.
Esok hari sudah akan kembali bertolak dari Jakarta?
Ya Budi, belum ada informasi yang diberikan.
Pada publik terkait dengan apa saja.
Mungkin agenda selanjutnya.
Mengingat pada malam hari ini.
Mungkin adalah malam terakhir.
Presiden ke-44 Obama.
Ke-44 Amerika Serikat.
Barack Obama berada di Jakarta sebelum.
Besok bertolak ke Seoul, Korea Selatan.
Dan tidak ada informasi agenda secara resmi.
Apa saja agenda-agenda.
Selain memang agenda mendadak.
Tadi di SDN Menteng 01.
Dan agenda internal yang ada di Hotel Mandarin.
Serta beberapa agenda pada pagi hari tadi.
Terkait menjadi pembicara di Kongres Diaspora Indonesia. Baik, terima kasih Edo Ekariski yang melaporkan langsung dari depan SD Besuki tempat